Rabu malam, warga Jalan Jelambar Aladin Pejagalan, Jakarta Utara dikejutkan dengan peristiwa tragis saat dua pejalan kaki dibakar oleh orang tak dikenal.
Korban pria bernama Sobari 40 tahun tewas setelah sempat menceburkan diri ke kali.
Sementara korban wanita berhasil selamat namun mengalami luka bakar dan langsung dibawa ke Rumah Sakit Duta Indah Jakarta Utara untuk mendapatkan penanganan medis.
Menurut keterangan polisi, kejadian itu bermula saat kedua korban berjalan kaki di pinggir kali di Jalan Jelambar Aladin.
Tiba-tiba dari arah berlawanan seorang pria tak dikenal menyiramkan keduanya dengan bensin lalu membakarnya.
Jadi pasangan ini berdua berjalan di pinggiran kali, tiba-tiba ada pelaku datang menyiramkan bensin ke salah satu korban.
Karena mungkin karena terbakar, korban ini nyeburlah ke kali, sehingga tidak dapat diselamatkan.
Sampai saat ini pihak kepolisian dari Polsek Penjaringan dan dibantu oleh Polres Jakarta Utara masih melakukan penyelidikan dan memburu pelaku.
Tim Liputan CNN Indonesia.